Bantuan tunai untuk pedagang kaki lima atau PKL dan warung di Surabaya oleh pemerintah kembali disalurkan.
Ini adalah program untuk mengatasi dampak pandemi pada 1 juta PKL dan warung di seluruh Indonesia.
Sejak awal Oktober lalu, pemerintah menganggarkan ada 1,2 triliun rupiah dalam program bantuan tunai untuk 1 juta PKL dan warung.
Tiap PKL dan warung yang terverifikasi di setiap daerah akan mendapatkan 1,2 juta rupiah.
Di Surabaya misalnya, penyaluran bantuan sudah mencapai tahap kedua yang dilakukan pada hari ini di markas Polrestabes Surabaya.
Presiden memang menunjukkan polisi dan TNI sebagai pelaksana penyaluran bantuan ini.
Total ada 4.500 pengusaha PKL dan warung di Surabaya yang mendapatkan bantuan tunai 1,2
2 juta per orang.
Syarat menerima bantuan tunai, PKL dan warung.
Antara lain adalah lokasi usaha ada di wilayah PPKM level 3 dan 4.
Lantas calon penerima bantuan belum mendapatkan bantuan produktif ultramikro atau yang biasa disebut BPUM dari Kementerian Koperasi dan juga UKM.
Kami sudah terhubung dengan koresponden kami,
Ada Rangga Umara di Surabaya. Selamat siang, Rangga.
Rangga, syarat menerima bantuan tunai yang berada di wilayah PPKM level 3 dan 4 seperti apa?
Apakah Surabaya sudah
Saat ini adalah level 1, bagaimana mendata penerimanya untuk PPKM level 3 dan level 2 yang berdagang di sana mereka?
Ya, selamat siang Heranov.
Heranov, memang betul bantuan ini yang diberikan pemerintah ini adalah bagian dari upaya ya untuk mengurangi dampak pandemi, terutama bagi wilayah-wilayah yang mengalami dampak pandemi khusus untuk zona 3 dan zona 4.
Nah, di Surabaya dan
Sekitarnya juga pada waktu itu ya, beberapa waktu itu juga sempat mengalami zona, masih berada dalam zona 3 dan level 3 atau level 4, sehingga kemudian pendataannya sudah dilakukan beberapa waktu yang lalu pada saat Surabaya masih dalam level 3 dan 4, kemudian baru saat ini setelah Surabaya berada dalam level 1, bantuan tersebut baru kemudian diberikan.
Nah, bantuan ini sendiri 1.200.000 bagi tiap pelaku usaha PKL dan warung.
Yang sudah terverifikasi dan juga mendapatkan undangan ya, untuk mengambil bantuan ini sudah dilakukan sebanyak dua kali dan ini adalah terakhir kali penyerahan bantuan karena sebelumnya pada awal Oktober yang lalu sudah dilakukan penyaluran serupa.
Jadi total di Surabaya ada kurang lebih 4.500-an, Heranov, para pelaku usaha dan PKL serta warung yang kemudian mendapatkan bantuan 1.200.000 bagi setiap orang atau setiap pelaku usaha yang terverifikasi.
Nah, sudah dilakukan saat ini memang sudah relatif sepi ya, tetapi masih ada beberapa dari pelaku usaha yang tampaknya baru bisa untuk datang ke Polrestabes Surabaya tempat dilakukan penyaluran ini pada hari ini.
Dan memang masih dibuka sampai nanti pukul 4 untuk dituntaskan. Hari ini total kuotanya ada sekitar 2.200 dan jika sudah terpenuhi maka selesai penyaluran bantuan untuk sekitar 4.500-an pelaku usaha PKL dan warung di kota Surabaya ini.
Nah, apa saja kemudian yang menjadi syarat, karena memang tentu tidak semuanya, tentunya tidak semua dari PKL dan warung di kota Surabaya dan sekitarnya, di setiap daerah yang pasti akan mendapatkan bantuan ini.
Syaratnya Anda sudah sebutkan tadi, satu di antaranya adalah pelaku usaha tersebut belum pernah mendapatkan bantuan apa pun dari pemerintah, terutama bantuan dari Kementerian Perdagangan, Perindustrian.
Bantuan untuk UMKM dan juga mereka tidak pernah mendapatkan bantuan apa pun dalam rangka status mereka sebagai pelaku usaha. Jadi kemudian diberikan bantuan ini.
Nah, mekanismenya adalah sudah beberapa waktu yang lalu, jadi Babinsa dan juga Babin Kamtibmas ini adalah wewenang dari polisi dan militer sebagai institusi yang ditunjuk oleh Presiden sebagai penyalur bantuan.
Babinsa dan Babin Kamtibmasnya ini sudah melakukan verifikasi ke wilayah-wilayah yang ada di sekitar teritorial mereka.
Diverifikasi setiap warung, setiap PKL, kemudian setelah dinyatakan memenuhi syarat baru akan diberikan belangko.
Dan itu isinya adalah undangan untuk datang ke Polrestabes Surabaya ini untuk menerima bantuan sebanyak 1.200.000 orang.
Per orang.
Nah, tentu saja tadi para pelaku usaha PKL yang saya wawancara menyatakan senang sekali.
Dan mereka mengatakan bantuan ini sangat berharga.
Terutama karena mereka ingin menambah lagi ataupun menambah modal bagi usaha mereka.
Tetapi nyatanya Heranov, sekali lagi tidak semuanya para PKL dan warung yang mendapatkan bantuan ini.
Saya tadi sudah bertemu dengan beberapa orang pelaku usaha warung dan PKL yang belum mendapatkan ataupun tidak termasuk dalam daftar orang-orang pelaku usaha yang menerima bantuan ini.
Mereka mengaku tidak tahu mengapa tidak pernah didatangi, bahkan juga tidak pernah disurvei.
Sedikit iri bahkan karena mengaku ada tetangganya yang juga berjualan yang sama di tempat yang sama, tetapi justru bisa diverifikasi.
Sementara yang bersangkutan yakin bahwa dia juga belum mendapatkan bantuan apa pun.
Sehingga ya hanya bisa gigit jari ya melihat tetangganya ataupun temannya yang juga usaha yang sama mendapatkan bantuan ini.
Tetapi mungkin saja akan ada bantuan selanjutnya ya yang bisa diberikan.
Sehingga ini bisa menambah paling tidak menyenangkan hati lah para pelaku usaha PKL dan warung yang kita ketahui cukup terdampak pandemi.
Karena beberapa waktu lalu pada saat sebagian wilayah di Indonesia, di Jawa Timur khususnya berada dalam zona 3, level 3 dan level 4 terkena berbagai macam pembatasan.
Antara lain adalah pembatasan jam buka ya, sangat diperkecil sehingga mungkin bantuan yang sebanyak 1.200.000 ini bisa cukup bermanfaat bagi mereka.
Kita harapkan semua dari pelaku usaha itu baik dari pedagang kaki lima dan juga warung ini terdampak pandemi COVID-19 akan merata untuk mendapatkan bantuan tunai.
Kita harapkan dari pemerintah setempat ini menjadi perhatian.
Rangga Umara langsung dari Surabaya, Jawa Timur.